Kita ke informasi lain, penumpang kereta api Jayakarta Premium rute Solo Jakarta dihebohkan dengan ulah seorang wanita yang mengaku-ngaku teman teroris.
Ia juga sempat menantang polisi khusus kereta api yang sedang bertugas.
Inilah ancaman yang dilakukan seorang penumpang wanita kepada salah seorang polisi khusus kereta api atau Polsuska.
Kejadian ini terjadi pada Sabtu dini hari di dalam kereta api Jayakarta Premium.
Penumpang tersebut dianggap mengganggu kenyamanan penumpang kereta api lainnya.
Seperti halnya penumpang yang merokok ataupun berbicara sendiri keras yang bisa mengganggu kenyamanan penumpang.
Berdasarkan informasi yang kami kutip dari detik.com, hal ini berawal saat ia meminta jaringan WiFi ke penumpang lain.
Lalu ia memberikan uang 100.000 sebagai gantinya.
Namun permintaan ditolak.
Sang wanita lalu melempar gelas air mineral ke arah penumpang tersebut.
Polsuska langsung mengamankannya dan dipindahkan ke gerbong lain.
Namun ia justru kembali lagi dan membuat keributan.
Akhirnya, penumpang lain yang diungsikan ke gerbong lain.
Bukan meredah, wanita tersebut justru menantang Polsuska dan mengatakan bahwa ia teman teroris.
Oleh petugas, wanita itu akhirnya diturunkan di Stasiun Cirebon karena dianggap mengganggu penumpang lain.
Keesokan harinya, wanita yang belum diketahui identitasnya.
Ini kembali berulah saat menaiki kereta Fajar Utama.
Petugas pun kembali menurunkannya di Stasiun Jatinegara.
PT KAI menyebut wanita tersebut memiliki tiket.
Namun diduga stres karena sempat merobek-robek uangnya sendiri.